Puncak arus balik libur tahun baru diprediksi terjadi pada hari Senin ini, hari ini tepatnya.
Namun di Bandara Soekarno-Hatta jumlah keberangkatan masih lebih tinggi dibandingkan kedatangan.
Peningkatan jumlah penumpang yang berangkat terjadi sejak Kamis 29 Desember hingga 1 Januari.
Dengan tren peningkatan jumlah penumpang, otoritas bandara memprediksi puncak arus balik terjadi pada Sabtu 7 Januari mendatang.
Hari ini diprediksi menjadi puncak arus balik libur akhir tahun. Mungkin bagi yang tidak mengambil cuti lebih panjang ya.
Apakah ada peningkatan jumlah penumpang?
Penumpang di sejumlah bandara.
Kini sudah ada koresponden CNN Indonesia, sudah ada Ruli Kurniawan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan juga ada Nyoman Wiradinata di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Kita terlebih dahulu ke Ruli. Halo Ruli.
Di belakang Anda tampaknya ramai, tapi saya tidak melihat antrian ataupun jumlah yang terlalu padat.
Tapi apakah memang Anda bisa merasakan sendiri bahwa terjadi peningkatan jumlah penumpang?
Dan apakah otoritas sudah mengkonfirmasi pada Anda kapan kira-kira puncak arus balik liburan tersebut?
Hera dan juga pemirsa, memang hingga saat ini di tanggal 2 Januari 2017 di Bandara Soekarno-Hatta.
Belum terlihat adanya pelonjakan arus balik yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta ini.
Karena menurut data dari Posko Naratu Bandara Soekarno-Hatta,
Bahkan melalui dari Chief Person in Charge Bandara Soekarno-Hatta yaitu Ihsan Hairul.
Maupun keberangkatan yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta.
Bila dibandingkan dengan kedatangan.
Keberangkatan pada H-1 atau 1 Januari 2016 yang lalu.
Karena data yang saya terima saat ini adalah data yang baru terhimpun sejak kemarin.
Belum ada data rekapitulasi update pada tanggal 2 Januari 2017 ini.
Dan saya bisa merinci di mana tren pesawat yang datang ataupun arus balik sejak kemarin.
Sedangkan untuk kedatangan pesawat dari internasional.
Karena sejak kemarin ini dari Chief Person in Charge dari Bandara Soekarno.
Mengatakan bahwa ada gabungan dari long weekend dan juga banyaknya warga.
Ataupun masyarakat yang berangkat umroh pada season ataupun pada waktu seperti.
Saat ini atau pada di awal tahun ini.
Dan itu menyebabkan adanya peningkatan jumlah keberangkatan pesawat ke internasional sebanyak
Dan memang saat ini kita di belakang saya di mana di terminal kedatangan.
Level 1B ini belum terlihat adanya penumpukan penumpang pesawat yang datang.
Ke Bandara Soekarno-Hatta.
Bahkan juga dari keberangkatan pun tidak terlihat tadinya antrian cukup panjang.
Untuk keberangkatan menuju atau keluar dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan menurut dari person of charge.
OIC Bandara Soekarno-Hatta mengatakan bahwa prediksi puncak dari arus balik 2017 ini.
Akan terjadi pada hari Sabtu dan Minggu, yaitu pada tanggal 7 dan 8 Januari 2017.
Ini juga berdasarkan data yang dihimpun dari sejumlah maskapai yang ada di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Ya, Ruli, artinya 7, 8 Sabtu Minggu ini akan ramai tampaknya nanti Bandara Soekarno-Hatta.
Saya ingin mengecek juga.
Bagaimana pula dengan di Bali? Apakah juga sama mungkin tren?
Arus baliknya dari liburan juga tanggal 7 atau 8.
Nyoman, seperti apa untuk Bandara Ngurah Rai Bali?
Apakah memang sama juga seperti Bandara Soekarno-Hatta tadi?
Apakah hari ini puncak arus balik atau justru memang mundur lagi?
Karena ngambil cuti ya biasanya kalau para wisatawan itu hingga Sabtu Minggu pada pekan ini.
Ya, Hera, memang kalau dilihat dari jalan menuju ke Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali ini memang terlihat kemacetan menuju.
Ke bandara ini.
Dan tidak hanya hari ini saja diperkirakan sekitar nanti dari jadwal yang tercatat di bandara.
Ada sekitar 17.000 orang yang akan meninggalkan Bali.
Dan diperkirakan ini adalah puncak.
Namun kemarin juga sekitar 17.000 orang yang meninggalkan Bali untuk wisatawan domestik.
Jadi terdapat kenaikan sekitar 19% dibandingkan dengan tahun yang lalu.
Demikian juga wisatawan asing.
Kemarin pada hari Minggu terjadi kenaikan 8%.
Sekitar 15.000 orang.
Wisatawan mancanegara meninggalkan Bandara I Gusti Ngurah Rai melalui terminal internasional.
Namun Hera, kalau yang berangkat hanya 8% wisatawan mancanegara.
Justru 24% datang.
Wisatawan mancanegara ke Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Jadi ada peningkatan sekitar 24% mereka yang justru akan berlibur.
Data dari minggu kemarin.
Nah, tidak hanya di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali saja.
Di Pelabuhan Gilimanuk pun.
Kendaraan atau wisatawan yang meninggalkan Bali sekitar 400 ribu orang.
Berdasarkan data dari kemarin hingga tadi pagi pukul 8 pagi.
Nah, untuk mengetahui kenapa mereka berangkat hari ini dan diperkirakan memang puncaknya hari ini.
Saya bersama salah seorang penumpang yang menuju ke Jakarta.
Kenapa memilih hari ini, Mbak?
Karena besok udah mulai aktivitas lagi, udah mulai kerja.
Jadi ya udah liburannya sampai hari ini aja.
Harga tiket gimana? Ada kenaikan nggak?
Kalau dengar-dengar sih ada ya, Mas.
Cuman saya sama keluarga udah ngambil tiket dari lama sih.
Ikut tour juga, jadi kayak udah di prepare sebelumnya.
Terima kasih, semoga selamat perjalanan.
Ya, memang ada kenaikan jumlah penumpang yang meningkat.
Ada juga kenaikan tiket.
Namun wisatawan tadi memilih membeli tiket jauh-jauh hari melalui tour.
Jadi dapat lebih hemat ketimbang mereka membelinya dekatan dengan hari-hari keberangkatan.
Ya, Nyoman di belakang.
Anda juga ada salah satu wisatawan tampaknya yang melambai-lambaikan tangan.
Senang sekali tampaknya.
Menghabiskan waktu di Pulau Dewata Bali.
Tapi memang masing-masing destinasi, masing-masing juga karakter dan juga titik ataupun juga waktu arus baliknya.
Terima kasih untuk rekan-rekan.
Tadi ada Ruli dari Soekarno-Hatta dan Nyoman dari Bali.
Terima kasih atas laporan Anda langsung.